Turun ikut ke Bali.
Ini sudah kembali digiatkan.
Dan saya sendiri sudah ikut, Pak Menteri.
Ini ya, saya sudah ikut oleh media ini.
Praktek-praktek mafia tanah yang Pak Menteri giatkan.
Yang kedua, terkait dengan alih media ini.
Ada satu yang janggal bagi saya.
Kenapa kok harganya 150.000?
Ya. Mestinya sama dengan Roya.
Atau sama dengan apa?
Turun waris, ya, itu 50.000.
Lebih konkretnya lagi Pak Menteri,
Akan lebih bagusnya digratiskan.
Kenapa PTSL yang berlembar-lembar?
Ya, ini sebaiknya digratiskan Pak Menteri.
Ya, akan bagus sekali legacy yang Pak Menteri bangun.
Dalam awal tugas ini.
Nah, yang seterusnya, selanjutnya.
Dari PTSL, menurut hemat saya,
Tidak perlu lagi ke analog.
Ya, langsung ke sertifikat elektronik.
Ya, kenapa lagi kita harus memberikan sertifikat hijau tersebut?
Yang kemudian akan boros dari biaya.
Yang kemudian akan kembali juga pada elektronik.
Nah, ini langsung saja dari PTSL.
Langsung ke sertifikat elektronik.
Tentang pengadaan tanah, Pak Menteri.
Tentang pengadaan tanah yang kita lakukan selama ini adalah
Sekarang kan sudah tidak ada lagi ganti rugi, Pak Menteri.
Saat ini terjadi di Bali.
Adalah dari undang-undang.
Dan peraturan yang kita miliki.
Itu ada satu kekosongan norma.
Yaitu terkait bila mana terjadinya kesalahan perhitungan.
Yang dilakukan oleh KJPP.
Bila mana ada terjadi kesalahan perhitungan.
Ini bersifat final, Pak Menteri.
Dan bila mana ini terjadi gugatan.
Dan tidak terselesaikan di BPN.
Ini uang ganti ruginya dititipkan di pengadilan.
Barulah uang ini diberikan kepada yang bersengketa.
Temuan saya di lapangan adalah.
Bila mana KJPP ini salah memberikan perhitungan.
Ini terjadi di pembebasan tanah.
Di Pusat Kesenian Bali.
Gambar yang berasal dari di sertifikat.
Dan gambar yang dibuat di block plan.
Yang kemudian KJPP menghitung dan memberikan ganti untung.
Yang sebenarnya kalau kondisi di lapangan adalah ganti rugi.
Masyarakat membeli 100 juta per are.
Diganti 36.600.000 per are.
Bila mana sekarang lagi proses peradilan, Pak Menteri.
Dari PS yang dihasilkan di lapangan.
Terjadi temuan benang kusutnya sudah terurai.
Ternyata KJPP kesalahan menghitung.
Itu dari perbedaan gambar, Pak Menteri.
Pak Menteri akan mampu memberikan legasi.
Dari kebijakan pemerintahan Pak Menteri ini.
Yang mengisi kekosongan normal tersebut.
Bila mana terjadi kesalahan perhitungan.
Yang tidak sesuai di lapangan.
Gitu mungkin ya redaksionalnya dilengkapi.
Ada 6 orang yang menjadi korban.
Yang dihasilkan oleh KJPP.
Dan ini mega proyek, Pak Menteri.
Jangan sampai nanti mega proyek ini.
Melahirkan tangis bagi masyarakat.
Harapan saya dan saya berkeyakinan.
Dengan apa moto yang Pak Menteri sampaikan.
Sesuai dengan keinginan masyarakat.
Yaitu keadilan dan kesejahteraan untuk semua.
Saya yakin akan menjadi benteng masyarakat.
Di dalam kepastian hukum atas tanah mereka.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan seluruh jajaran Kementerian ATR BPN.
Saya tidak berpanjang lebar, Pak Menteri.
Pertama, saya mengucapkan selamat pada Pak Menteri.
Atas amanah yang diberikan oleh Pak Presiden.
Sebagai Menteri Agraria dan Tata Ruang.
Berikutnya saya mengapresiasi paparan Pak Menteri tadi.
Capaian kinerja Kementerian ATR BPN tahun 2000.
Baik yang sesuai target maupun yang belum sesuai target.
Dan juga saya berharap.
Capaian kinerja untuk tahun 2024 ini.
Akan lebih baik ke depannya.
Dan terutama saya mendorong Pak Menteri.
Untuk menyelesaikan tata ruang, Pak.
Jadi RDTR kabupaten kota ini.
Itu belum sampai separuh, Pak, yang selesai.
Karena ini penting bagi kita dalam rangka kita membangun.
Termasuk juga yang di IKN.
Berikutnya dari dapil saya Riau 1, Pak Menteri.
Tapi saya yakin Pak Sekjen dan Bapak Ibu eselon 1.
Mungkin sudah sering beberapa kali saya sampaikan.
Di follow up sampai ke tingkat yang lebih tinggi.
Itu mengenai lahan pemerintah BMN.
Di ruas sepanjang 180 km.
Itu di kiri kanan itu Pak, 100 meter.
Kiri kanan jalan itu sudah tercatat.
Padahal sertifikat yang dikeluarkan oleh BPN.
Saya rasa udah ratusan, mungkin ribuan, Pak.
Dan sekarang statusnya belum jelas, Pak. Belum jelas.
Dan ini juga sudah mengganggu ke sektor ekonomi.
Karena sebagian juga ada yang sedang dianggunkan di perbankan.
Dan juga ini mengganggu juga terhadap.
Terutama masalah perumahan dan juga perkantoran.
Karena tidak bisa diadakan transaksi.
Dan juga tidak bisa mengadakan ikatan.
Jadi ini sangat mengganggu ekonomi di jalur tersebut.
Yang sudah diinvestasikan sekarang ini.
Jadi saya mengulang lagi.
Bisa menyelesaikan masalah tersebut.
Ada kepastian hukum. Ya Pak ya.
Kepastian hukum sehingga ekonomi bisa bergulir lagi.
Kalau saya tidak menerangkan panjang lebar lagi.
Karena di jajaran Bapak sudah.
Pembicaraan tingkat yang lebih tinggi, Pak.
Ya mungkin Bapak sounding-sounding ke Pak Presiden, Pak.
Teman-teman, Pak Menteri, Pak Wamen, dan seluruh jajaran.
Dinyatakan 13 kabupaten kota yang
Ini saya lihat Pak 100% barat.
Kawasan timur Indonesia, karena saya di sini.
Cuma berdua Pak Hugua dari kawasan timur.
Kesenjangan memungkinkan 13 kabupaten kota ini.
Dosen pembimbing di kawasan timur, Pak.
Saya kira ini cuma surat perintah aja, Pak.
Agar yang berhasil ini tentu dia pasti ada hebatnya, Pak.
Ini 13 kabupaten kota ini.
Dikirim ke timur, apakah wakilnya atau ketua.
BPN-nya, Pak. Itu yang pertama.
Untuk mengimbangi kecemburuan kawasan timur Indonesia.
Ini PTSL masih ada 4%, Pak.
Bisa nggak diarahkan ke kawasan timur?
Prioritaskan 4% dari BTS yang belum dicapai.
Bapak bisa tidak menyiapkan?
Nomor handphone yang bisa kita hubungi apabila terjadi.
Konflik di daerah supaya tidak terlalu banyak waktu mengulang di rapat.
Dan mengambil nomor HP semua anggota.
Jadi kalau kita ada kasus Pak, ada yang dihubungi Pak.
Ya, syukur-syukur kalau nada ketiga, nada keempat diangkat.
Dari kementerian Bapak punya nomor HP anggota DPR semua.
Jadi kalau kita ada kasus langsung kontak Pak.
Itu yang terakhir, Pak. Sekian.
Bisa catat nomor Bu Reska juga Pak itu.
Terima kasih pimpinan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.
Yang saya hormati Pak Menteri.
Dan terima kasih karena sudah meresmikan bendungan di Bolaang Mongondow.
Bersama Bapak Presiden, alhamdulillah.
Pak Wamen, Pak Sekjen dan seluruh jajaran.
Rekan-rekan anggota, saya tidak banyak ketua.
Saya memang melihat karena beberapa hari lalu saya bicara RDTR.
Dan hari ini saya lihat progresnya luar biasa.
Nah, tetapi kalau saya lihat anggarannya untuk triwulan pertama ini.
Dari triwulan pertama 100 miliar.
Sementara kita harus mengkonsolidasi, memfasilitasi 514 kabupaten kota, 38 provinsi.
Nah, apakah anggaran sebesar ini mampu?
Dengan fasilitasi dan sekaligus konsolidasi untuk bisa menerbitkan RDTR yang begitu banyak.
Itu yang pertama. Yang berikutnya.
Saya tahu persoalan RDTR ini karena saya pengguna utama.
Barang ini lahir tahun 2014, saya masih anggota DPR kabupaten.
Dan saya tahu tingkat kerumitannya kalau kotanya sudah jadi.
Nah, dengan pencapaian seperti ini.
Saya anggap ini pencapaian yang luar biasa.
Artinya barangkali tidak ada bangunan lain di tempat yang pencapaian yang seperti ini.
Nah, tentu ini apresiasi yang luar biasa pada Pak Menteri.
Karena mampu melahirkan rencana detail tata ruang.
Karena apalagi di sepanjang Pulau Jawa tentu tidak mudah.
Pulau Bali, karena bangunannya kan sudah jadi semua ini Pak Menteri.
Kemudian kita mendetailkan setiap segmen di wilayah tertentu.
Yang kedua, supaya tidak menjadi, karena banyak yang terlalu lama ini pembicaraan.
2 bulan saya reses pertama di DPR, saya didatang di BPN Sulawesi Utara.
Begitu saya keluar Pak Menteri dari BPN, langsung dijemput dengan sekelompok orang.
Yang mengatasnamakan mereka menjadi korban daripada mafia tanah.
Selama 2 bulan saya kalau pulang ke daerah, udah pusing tidurnya, dia maki-maki pemerintah di FB.
Dan itu tentu saya teringat dengan wajah Pak Menteri yang baru yang ingin menggebuk ini mafia tanah.
Nah, tentu saya ingin menjaga wajah pemerintah di daerah.
Daripada saya bercerita tentang kronologi yang panjang ini, menjadi panjang ceritanya.
Alangkah baiknya saya serahkan langsung kepada Pak Menteri karena ini ada di Sulawesi Utara.
Dan mudah-mudahan tentu ini membagi menjadi tugas saya dan juga tugas Pak Menteri.
Sehingga saya tidak merasa terbebani dengan persoalan ini.
Pak Kamran. Pak Riswantoni.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih pimpinan, teman-teman Komisi 2 yang saya hormati.
Pak Menteri, Pak Wakil Menteri, Pak Sekjen, dan seluruh jajaran dari ATR BPN yang saya hormati.
Pertama, saya tentunya mengucapkan selamat atas.
Penunjukan Bapak selaku Menteri ATR BPN.
Jadi agak kaget juga ternyata banyak masalah gitu Pak ya.
Kalau langsung ke kantor BPN kan ya semut-semut aja mereka ceritanya yang enak gitu, Pak.
Kalau ke sini kan Bapak agak kaget juga, banyak masalah ternyata.
Tata ruang pertama, mungkin Pak Menteri juga sudah tahu atau belum.
Masih di bagian PUPR.
Dan orang-orangnya juga rata-rata orang PUPR.
Jadi bagaimana kita ingin concern terhadap tata ruang.
Padahal tata ruang ini sendiri.
Carut marutnya pertanahan ini justru di tata ruang ini.
Khususnya di alih fungsi lahan, Pak.
Seperti di dapil saya di Lampung.
Banyak sekali lahan-lahan yang tadinya adalah tanaman keras.
Atau tanaman besar menjadi tanaman kecil.
Nah, ini kan tentunya terhadap lingkungan dan sebagainya juga akan berubah.
Dan ini terjadi di beberapa daerah.
Termasuk beberapa daerah yang kami kunjungi.
Ada di Sumatera Utara, ada di Riau.
Sekarang kalau di Lampung itu.
Nah, ini kan jauh sekali terhadapnya.
Belum lagi alih fungsi lahan terhadap lahan-lahan persawahan.
Khususnya di Jawa ini menjadi perumahan.
Nah, ini juga harus ada atensi dari kementerian, Pak.
Termasuk masalah Rempang kemarin.
Itu kan RUTR-nya masih wisata, Pak, RDTR-nya.
Tapi tiba-tiba dipaksakan untuk industri.
Nah, ini juga jadi ribut akhirnya, Pak.
Kalau semua kita concern terhadap tata ruang,
Dan master plan-nya keseluruhan.
Tentunya dengan adanya tata ruang pusat.
Karena di Bappenas sendiri ada tata ruang juga, Pak.
Jadi harus mestinya dua instansi ini ya.
Jangan satu kiri, satu kanan, Pak.
Akhirnya di sini merah, nanti yang sini mengatakan hijau.
Jadi harus ada keberpihakan terhadap tata ruang.
Lalu kedua, nggak banyak waktu Pak, ini khusus masuk ke dapil saya, Lampung.
Terhadap alas hak yang hampir sebagian besar dilakukan oleh pihak TNI.
Baik darat, udara, dan laut.
Kebanyakan mereka baru menemukan alas hak.
Jadi itu merupakan aset kekayaan negara.
Padahal alas hak ini tidak, nggak jelas gitu asal usulnya.
Misal kayak di Lampung itu ada masalah Astra.
Itu diklaim menjadi alas hak mereka itu 130 ribu hektar.
Ada sekitar 1.000 2.000 hektar, 2.000, ya, 1.000 2.000 hektar saja.
Akibatnya gelisah, Pak, karena ini juga menyangkut kampung tua saya di sana.
Masuk di dalam area alas hak ini.
Termasuk kantor Kabupaten Tulang Bawang.
Masuk juga di dalam alas hak ini.
Juga di sini juga ada masuk tanah perusahaan.
Masuk juga sebagai klaimnya.
Nah, dari berapa kali pertemuan yang dilakukan dari
Baik pihak gubernur maupun dari pihak TNI AU.
Mereka tetap mengotot ingin dibuatkan sertifikat.
Nah, akibatnya Kepala BPN Kabupaten Tulang Bawang sendiri.
Tidak nyaman, Pak, terhadap ini.
Jadi sama-sama membuktikan saja karena pihak.
Pihak perusahaan mengatakan bahwa.
Kalau memang ini alas hak, pembeliannya kapan gitu.
Atau ganti ruginya kapan?
Tapi supaya adil, dari pihak BPN juga harus.
Pihak, maksudnya dari pihak swasta juga harus membuktikan bahwa mereka juga.
Ada pembebasan di situ.
Karena berapa kali saya mengatakan untuk.
Khususnya HGU yang bermasalah dan izin dari perusahaan itu sendiri.
Yang katanya cuma 55.000, tapi kenyataan lahan yang dikuasai 125.000.
Nah, ini juga harus menjadi perhatian, Pak.
Saya berulang-ulang minta diukur ulang.
Tapi seperti tidak ada tanggapan dari pihak BPN sendiri.
Padahal zaman sekarang ini, menurut Pak Menteri Pak Hadi kemarin,
Sudah bisa menentukan luas lahan.
Karena sekarang sudah zaman canggih, Pak.
Tapi dengan satelit sudah bisa mengukur satu lahan.
Bahkan teman-teman saya yang ada di REI.
Itu mereka bisa mengukur lahan-lahan orang.
Yang di mana mereka akan membebaskan.
Nah, ini sama-sama karena pihak kemarin.
Mengatakan mau dia apa istilahnya.
Kan perusahaan minta buktikan bahwa ada pembebasan.
Nah, ini baru salah satu saja, Pak.
Dan banyak sekali di Lampung itu juga ada.
Dan di tempat-tempat lain juga ada.
Alas hak yang tiba-tiba muncul.
Nah, ini harus ditegaskan, Pak, ya.
Karena kemarin itu kebenaran Pak Jenderal.
Mudah-mudahan dengan Pak Agus.
Di bawah itu bisa selesai.
Jadi ini benar-benar minta keseriusan.
Ada kabupaten yang di bawah itu diklaim 130 ribu.
Dan barangkali Pak Menteri ini salah satu.
Pemuda yang dulu diminta Bung Karno.
Berikan saya 10 pemuda.
Kalau saya melihat kawan-kawan di Komisi 2 ini tadi.
Banyak yang berharap kepada Mas AHY.
Hanya bedanya kalau Mas AHY ini sampai mayor.
Walaupun di sini ada Pak Irjen Widodo ini.
Senior saya harus hormat, tapi nggak apa-apa.
Bung Karno selalu berpesan saat itu.
Pemuda-pemuda yang progresif revolusioner.
Dan saya yakin yang hadir di sini.
Semuanya punya niat-niat baik.
Untuk bagaimana mengabdikan hidupnya kepada.
Jadi hilangkan dari sifat-sifat yang iri, dengki, dan lain-lain.
Yang akan saya sampaikan yang terkait dengan persoalan pertanahan.
Dan mohon maaf kalau ini saya mengulang.
Adanya tumpang tindih aturan-aturan yang ada di Badan Pertanahan Nasional.
Mohon ini nanti disinkronisasikan.
Agar tidak terjadi tumpang tindih.
Kemudian sudah yang kesekian kalinya.
Karena ini berkaitan dengan bagaimana nanti.
Untuk menyelesaikan persoalan-persoalan konflik pertanahan.
Sengketa pertanahan maupun kejahatan-kejahatan pertanahan.
Yaitu yang berkaitan dengan dokumen warkah.
Yang berkaitan dengan dokumen alas hak.
Ini tolong dokumen itu bisa dijadikan dokumen publik.
Atau kalau barangkali ada satu kekhawatiran.
Itu bisa dibuat dokumen publik terbatas.
Saya melakukan advokasi maupun pendampingan.
Itu sudah terlalu lama sekali.
Bahkan di sini ada Pak Jonahar.
Itu sejak masih kakan di Kebumen.
Tahun berapa itu? Kemudian di Kota Semarang.
Sampai jadi Kakanwil di Jawa Tengah.
Sudah selalu berhubungan dengan kami.
Kami dari Gerakan Jalan Lurus, Pak Menteri.
Meluruskan semuanya yang bengkok.
Ketika Pak Menteri nanti berhadapan dengan tembok-tembok yang barangkali.
Tidak perlu terlalu gerusa-gerusu.
Karena kalau berbicara HGU itu kabarnya.
Di sana juga bertebaran bintang-bintang 7.
Dan bintang-bintang apa pun, katanya itu.
Saya yakin Pak Menteri punya kapasitas.
Saya melihat Pak Menteri.
Seperti tadi yang disampaikan Mas Toha.
Belum punya dosa masa lalu.
Saya yakin ketika tidak punya dosa masa lalu.
Dan kami yang tua-tua ini.
Langkah-langkah yang akan diambil oleh Pak Menteri.
Dan juga izinkan saya untuk mendoakan Pak Menteri.
Agar di kabinet yang baru nanti.
Pak Menteri juga bisa melanjutkan pengabdiannya di Kementerian ATR BPN.
Karena saya hanya ingin melihat persoalan-persoalan pertanahan ini bisa tuntas.
Kalau presiden selalu mengatakan negara harus hadir.
Inilah perlunya kehadiran negara itu betul-betul hadir.
Jadi jangan sampai hanya itu sebagai retorika belaka.
Kemudian yang juga saya ulangi lagi.
Bagaimana masyarakat berharap terhadap mafia tanah?
Bagaimana Pak Menteri berbicara gebuk mafia tanah?
Saya ke lembaga presiden.
Saya melacak sebenarnya anggaran yang diberikan oleh negara di lembaga presiden.
Untuk penyelesaian persoalan pertanahan itu berapa?
Ternyata di situ pun kecil, hanya 4 miliar.
Bagaimana untuk menyelesaikan persoalan seluruh Indonesia?
Persoalan-persoalan tanah adat, tanah ulayat.
Yang di luar Jawa itu begitu luas.
Termasuk yang ada di Dirjen Sengketa.
Kalau di setiap Kanwil BPN itu hanya diberikan dua target perkara.
Bagaimana yang di kabupaten kota?
Saya menyarankan kepada Pak Menteri.
Untuk bagaimana bisa menyampaikan hal ini kepada Bapak Presiden.
Barangkali ada salah satu kabupaten kota di luar Jawa.
Yang di pilot proyek.
Untuk penyelesaian kasus-kasus pertanahan yang di situ tanah adat.
Saya beberapa kali ketemu Kakanwil.
BPN Kaltim.
Sekarang alhamdulillah menjadi eselon 1 di sini.
Kemudian juga di Sumatera Utara.
Kebetulan ini saya bersama masyarakat yang mengaku.
Korban kejahatan pertanahan dari Medan yang kemarin saya sampaikan Pak Menteri.
Nanti biar itu bisa disampaikan dokumennya kepada Pak Menteri.
Saya sangat berharap Pak Menteri.
Dan juga saya sangat berharap nanti muncul.
Yang akan tampil menjadi pemimpin bangsa.
Jadi ini penyakitnya Komisi 2 itu gitu.
Untuk bagaimana bisa melaksanakan amanat yang diberikan Bapak Presiden ini.
Dengan penuh tanggung jawab.
Di medan persoalan-persoalan pertanahan khususnya.
Barangkali Pak Menteri juga harus hati-hati.
Saya tidak ingin Pak Menteri kehilangan masa depan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.
Kalau diizinkan biar diberikan kepada Pak Menteri dokumennya.
Kok yang nyampaikan dari Jawa Tengah nih.
Ini kita orang Sumatera Utara nggak pernah dilaporin nih.
Tiga orang dari Sumatera Utara di sini nggak ada yang dilaporin nih.
Ini kok melompat ke Jawa Tengah ini?
Lapornya jauh dulu, muter ke Jawa Tengah dulu baru Sumatera.
Terima kasih Pak Rianta.
Ini susah kita menolaknya.
Tadi Bapak ingin ingatin saya untuk ngetok.
Saya tidak bermukadimah banyak, cuman hormat saya pada Pak Menteri.
Tidak usah saya kenalkan, memang saya orangnya Pak Menteri ya.
Singkat saja, saya tidak berbicara teknis.
Seandainya ada pendalaman, nanti akan kami sampaikan secara tertulis.
Saya hanya terusik penyampaian sahabat saya yang di kanan tadi.
Pak Supardi Gaus, yang sedikit mengganggu perasaan saya.
Yang membeda-bedakan pangkat di dalam kepemimpinan tadi.
Yang menyamakan menteri yang lama dengan menteri yang sekarang.
Jelas dia katakan tadi yang satu jenderal, satu mayor.
Ada pertanyaan yang disampaikan orang banyak menurut beliau.
Kalau tidak salah itu tadi yang disampaikan.
Tetapi Pak Supardi Gaus mendukung bahwa dia mampu melaksanakan itu.
Saya mendukung tentang dukungan yang disampaikan oleh Pak Supari Gaus.
Cerita ini sama dengan apa yang saya alami.
Tapi saya mohon maaf dan mohon ampun saya kepada Allah Subhanahu wa taala.
Bukan saya memamer-mamerkan kemampuan.
Di tahun 98 ke bawah dulu.
Tidak ada seorang bupati yang tidak berpangkat kolonel.
Semua kolonel, kombes, atau yang lain-lain.
Pada tahun 98 2000, saya menjadi Bupati Lampung Selatan.
Kabupaten yang cukup besar di Lampung.
Semua seperti apa yang disampaikan oleh Pak Gaus tadi.
Apakah mampu Zulkifli Anwar memimpin kabupaten?
Sementara dia sekedar ketua FKPPI.
Dan sekedar dia ketua Kadin di Lampung.
Pak Jul, boleh mohon maaf sekali.
Kepentingan ini akan berimbas jelek nanti pimpinan.
Karena pimpin menteri itu.
Jangan sampai dicap dibeda-bedakan.
Artinya ini bicara kemampuan yang saya sampaikan ini.
Nah itu, jadi maksud saya bukan pangkat kolonel pun.
Bukan kolonel pun saya bisa memimpin kabupaten.
Nah, itu yang saya akan garis bawahi.
Jadi jangan disama-samakan soal pangkat.
Betul, itu hanya soal manajemen.
Presiden Libya juga hanya kolonel.
Dan seandainya ada yang bertanya kepada saya,
Apakah Pak Haye mampu sebagai menteri?
Tapi saya terusik bicara kemampuan.
Jadi saya yakin Pak AHY mampu untuk menyelesaikan tugasnya sebagai menteri.
Dan saya tidak sependapat kalau pimpinan mengelah penyampaian saya.
Itu kan hak saya. Konstitusi saya kan.
Bukan, saya mau meluruskan tema rapat kerja kita.
Jadi nggak usah bicara soal personal.
Ini personal yang disampaikan tadi.
Nggak ada yang persoalkan soal masalah kita pribadi-pribadi di sini.
Jadi kalau ditanya kepada saya, apakah Pak Ahy mampu jadi menteri?
Kita tadi sudah sama-sama mendengarkan Saudara Menteri.
Apa yang disampaikan oleh semua bapak-bapak dan ibu-ibu dari pimpinan dan Komisi 2 DPR RI.
Saya tidak mengurangi rasa hormat supaya kita efektif.
Ya, bagi bapak-bapak yang tadi udah nyampaikan tapi udah nggak ada lagi di sini.
Ya, nanti sampaikan secara tertulis saja.
Karena memang ini pertanyaan cukup banyak.
Nanti saudara menteri menjawab hal-hal yang prinsip-prinsip saja.
Selebihnya nanti bisa dijawab secara tertulis.
Tapi saya tadi mau menekankan bahwa hampir semua ya pasti di luar yang lain-lain pasti akan ada nyangkut soal masalah kasus tanah masing-masing.
Nah, ini yang tadi saya katakan mungkin nggak tahu.
Saya waktu itu mengusulkan kita buat task force.
Di mana task force itu kita tahu.
Jadi kita ini sekarang kan menyampaikan semua ini.
Dan selama 3-4 tahun ini habis disampaikan nguap.
Nggak tahu follow up-nya kayak apa.
Nah, makanya kita minta waktu itu kementerian tunjuk satu orang siapa atau berapa orang.
Kalau ada kasus atau masalah yang dihadapi oleh teman-teman Komisi 2 itu taruh di sana.
Nah, jadi kalau kasus per kasus saya kira tidak mungkin kita bisa bahas.
Ya, satu kasus.
Efektif. Jadi saya
Perpanjang sampai pukul 18, 6 menit sebelum kita berbuka puasa. Interupsi.
Barangkali masih ada, mungkin Pak Menteri juga belum sholat.
Asar saya nggak tahu. Kalau misalnya kita skors dulu sholat.
Dulu bagi yang belum. Terima kasih. Lanjut aja lah ya.
Baik, terima kasih Bapak Pimpinan. Saya
Mencatat ada 15 hal yang disampaikan.
Sampaikan baik oleh Bapak-bapak pimpinan.
Saya mengucapkan terima kasih. Terima
Kasih sekali atas kata-kata baik. Harap.
Baik untuk saya dan saya bersyukur karena juga.
Bahwa banyak sekali aspirasi.
Sekembali dari rapat hari ini.
Menyusun langkah-langkah taktis.
Merespons secara tertulis tentunya.
Menjalankan langkah-langkah taktis berikutnya.
Sudah baik selama ini, tetapi juga.
Tertentu yang bisa dihadirkan.
Hal-hal yang bisa dianggap menjadi solusi tadi.
Mudah untuk dicapai. Tetapi kami juga tidak ingin.
Berkeluh hanya karena masalah anggaran.
Permasalahan dalam arti menyederhanakan.
dan juga mekanisme pemencahan masalah
Mempercepat target-target pencapaian.
Tadi dari banyak hal yang kita dengarkan.
Benar-benar bisa menjadi sebuah.
Kita ingin menjadi lembaga yang profesional.
Ini kita bangun secara
Walaupun kami juga paham.
Luar biasa. Tadi kita sudah bahas.
Persatu tadi Bapak Ibu pasti.
Masih banyak lagi yang lain, tapi terima kasih.
Bagi masyarakat, terutama dengan.
Dan ini kita lakukan.
Tidak sedikit masyarakat yang sudah menunggu.
Setahun, 2 tahun, belasan, bahkan puluhan tahun.
Seperti yang kami sampaikan dalam paparan tadi.
Kita juga tentu harus menarik.
Pertumbuhan ekonomi melalui pembangunan.
Termasuk pembangunan proyek-proyek.
Isu sengketa tumpang tindih.
Tumpang tindih peraturan yang terjadi.
Di sana sini yang sering kali menghambat.
Padahal semangatnya tadi kita ingin.
Mendukung pembangunan. Tapi kami
Jika tadi atas nama pembangunan.
Atas nama percepatan, lalu ada.
Keadilan. Saya pikir kita semua.
Tidak ingin masyarakat kita.
Menjadi korban. Tapi benar.
Dukungan dari Pak Junimart Girsang.
ATR BPN ini juga melakukan
Belum tentu, dan ini juga tidak.
Adil ketika kita memperjuangkan keadilan.
Tangan Bapak, dan kita mudah-mudahan bisa.
Tentunya butuh dukungan juga karena.
Tidak mungkin bisa dijalankan tanpa.
Dukungan dari Bapak Ibu sekalian.
Kementerian lembaga ini juga menjadi.
Catatan, kami dalam satu bulan terakhir.
Ini berusaha untuk menggali.
Seringkali karena tidak adanya.
Pertama, one map policy masih.
Dan sengketa-sengketa terjadi karena misalnya.
Seringkali definisi, persepsi itu juga berbeda.
Mendengar juga sesama petugas BPN.
Memaknai misalnya hak, saya ulangi.
detail lagi sehingga jangan terjadi.
Masalah misalnya overlapping antara.
Peta ATR BPN dengan.
Mafia tanah ini juga akan menjadi fokus.
Juga jaringannya. Kita ingin.
Atau petugas BPN yang terlibat.
Sampaikan melalui rapat kerja.
Nasional yang kami jalankan beberapa saat yang lalu.
Dan tentunya ini sudah diketahui.
Yang karena ketidaktahuan atau.
Diburu-buru ngejar target.
Rasa-rasanya kita bisa lakukan langkah-langkah.
Pencegahan dan jangan sampai itu terjadi.
Terlibat di dalam ini meyakinkan agar.
Hak rakyat yang juga terkoyak.
Jalankan, kita punya dirjen misalnya.
Sengketa dan Satgas Anti.
Mafia tanah kita coba segera.
Jadikan ini betul seperti.
Laporan dan masukan dari Bapak Ibu sekalian.
Lagi yang lain-lain, paling tidak masyarakat.
Tahu kita sudah meresponsnya, tidak didiamkan.
Dijawab secara cepat kepada.
IKN, Bapak, tadi juga.
Masih dalam tanda petik bermasalah.
Meyakinkan dulu bahwa status.
Kami satu minggu bisa selesai.
Ada tim terpadu yang sedang
Kementerian lain, tetapi saya dengar dari
Otorita IKN besok akan.
Berada di dua lokasi, satu.
Dan yang satu lagi di ruas.
Badan Bank Tanah kami juga sudah menyiapkan.
Yang bisa dialokasikan untuk.
Menitan saja. Yang pertama adalah
Nah, dari proses ini.
Ada beberapa yang perlu mendapatkan.
Tahap 1 dan 2 sudah dilakukan.
Ini dilakukan oleh Kementerian PUPR.
Dan juga Kementerian Perhubungan.
Jadi ini sebagai laporan saja.
Walaupun sifatnya bukan yang terdepan.
Untuk melakukan urusan PDSK.
Pembangunan berjalan dengan baik.
Pak Guspardi Gaus, terima kasih tadi Bapak.
Juga mendengar tadi ada beberapa Bapak Ibu.
Punya keberanian, ketegasan, kreativitas.
Apalagi bicara dengan terkait.
Benar, tidak ada lagi yang.
Sulit untuk melakukan pengurusan.
Dan benar-benar kita bisa membangun.
Bagi jajaran ATR BPN.
Memang mafia tanah ini melibatkan.
Banyak pihak termasuk notaris.
Termasuk mereka yang memang punya.
Dengan Bapak Jaksa Agung dan jajaran.
Di Kejaksaan Agung termasuk.
Untuk meyakinkan tidak ada.
Anggaran yang ada hanya untuk sekitar 60.
Untuk membahas mafia-mafia.
HGU, HGB ini juga akan.
Kami pelajari, Bapak, dengan lebih.
Dan semuanya benar-benar sesuai.
Dengan aturan. Pada prinsipnya.
Itu yang akan dijalankan.
Kemudian tadi one map policy sudah.
Berimbang karena ini akan.
Harapan masyarakat di berbagai daerah.
Mardani Alesera, Pak Endro Suswantono.
Kita juga punya empati. Ini benar.
Masyarakat bukan hanya barang tetapi juga.
Di IKN memang kami juga menyampaikan.
Merasa tergusur, tercabut dari akar.
Termasuk juga sejarah dan.
Gusur karena tidak humanis dan.
Berkepanjangan juga tidak baik.
Kerja-kerja yang juga humanis.
Agar anggaran tata ruang. Tata ruang.
Ini juga tidak boleh menjadi.
Selain pertanahan, tata ruang ini penting.
Bapak, karena memang begitu melihat.
Masih perlu dikejar. RDTR.
Paling tidak sudah kita upayakan.
Selesai dengan peta yang besar.
Dan tentunya bisa digunakan.
Untuk izin lokasi dan pengembangan berikutnya.
Terima kasih Pak sudah saya sampaikan.
Kalau waktunya berapa lama kami juga.
Kementerian-kementerian lain karena memang sekali lagi.
Ini banyak yang harus dikoordinasikan.
Kasus harimau itu hanya satu di.
Kalau kita tidak serius benar.
Mana budidaya, mana yang bisa kita gunakan untuk pembangunan.
Mana yang juga kita harus preserve.
Carbon trading bisa dijalankan.
Jawaban tertulis. Kurang lebihnya saya mohon maaf.
Kesempatan berikutnya bisa kami laporkan progresnya.